Sementara itu, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menyatakan bahwa pihaknya masih belum bisa mengungkapkan motif pembunuhan Brigadir Yosua.
Karena masih akan meminta keterangan dari tersangka lain, yaitu istri Irjen Ferdy Sambo terkait dengan motifnya.
Apakah ada perubahan atau tidak?
Sebelumnya, tim Sus Polri sudah mendapatkan keterangan dari Irjen Ferdy Sambo secara utuh terkait dengan motif pembunuhan Brigadir Yosua.
Saya akan jawab terkait beberapa penyampaian yang disampaikan oleh Pak Suding.
Dari yang disampaikan beliau ada banyak hal yang memang sesuai, Pak.
Namun, mohon izin, terkait motif ini, kami sementara sudah mendapatkan keterangan dari saudara FS.
Namun kami juga ingin memastikan sekali lagi untuk memeriksa.
Ibu Pece. Oke.
Sehingga nanti yang kami dapat, apalagi pada saat posisi beliau sebagai tersangka, apakah berubah atau tidak. Oke.
Dengan demikian kami bisa mendapatkan satu kebulatan terkait dengan masalah motif. Terima kasih.